Nikah itu murah, tapi gengsinya yang mahal.
Kira-kira benar nggak sih anggapan seperti itu?
Nah, kira-kira gimana ya para pasangan ini tetap bisa mewujudkan pernikahan impian mereka?
Namun dengan budget seminimal mungkin.
Sinta Novitasari dan Adi Nara adalah salah satu pasangan yang mewujudkan pernikahan impian mereka.
Meskipun hanya digelar di rumah dengan undangan yang terbatas.
Di tahun 2020 silam, mereka memutuskan untuk melangsungkan pernikahan dengan mengusung konsep wedding intimate.
Ya, selain berlangsung di saat pandemi, alasan lain pasangan ini melakukan pernikahan sederhana.
Karena ingin mengalokasikan uang mereka untuk kehidupan setelah menikah.
Dan terbukti jika dibandingkan dengan diselenggarakan di gedung,
Sinta dan Adi bisa menghemat biaya hingga 50%.
Akhirnya kita mengadakan acara di Di rumah aja dengan tamu undangan kurang lebih 100 orang. Di rumah.
Keluarga dekat, teman dekat, kemudian tetangga dekat aja yang benar-benar kami batasi.
Demi keamanan dan kesehatan bersama.
Dengan konsep Jawa ya ketika itu, jadi Hamin satunya.
Ada acara siraman, pengajian, kemudian di hari ada akad nikah.
Dan juga intimate lunch, di situ ada temu manten dan juga lain sebagainya.
Nah, di situ akhirnya kita mewujudkan wedding dream yang tapi juga efisien gitu ya.
Untuk mewujudkan pernikahan dengan budget yang minim, perlu perencanaan yang matang.
Tak jarang, beberapa pasangan terpaksa mengeluarkan biaya tak terduga akibat ada.
Skala prioritas juga menjadi langkah awal yang krusial, khususnya bagi pasangan yang ingin menerapkan pernikahan dengan budget terbatas.
Jadi dengan membatasi jumlah tamu undangan, berikutnya akan mempengaruhi di tempat.
Dengan semakin dikitnya tamu undangan yang diundang, kan tempatnya juga akan semakin kecil.
Jadi itu juga akan membuat tempatnya lebih bagus, bisa apa namanya misalnya di resto aja atau di pinggir pantai seperti itu.
Nah, di mata masyarakat ada beragam pendapat tentang konsep budgeting dalam perencanaan pernikahan.
Jujur buat aku sendiri, aku prefer buat nikahan yang kecil-kecil aja, tapi tetap apa ya, kelihatannya elegan.
Terus juga lebih intimate, biar bisa kita merangkul semua.
Orang yang datang di situ sih.
Nggak mungkin ya kalau misalnya low budget.
Karena momentum ini kan sekali seumur hidup.
Apalagi bisa buat kenang-kenangan.
Terus banyak keluarga yang datang, rekan-rekan dan kenalan-kenalan yang lain.
Jadi ingin memberikan kesan yang terbaik aja sih.
Mewujudkan acara pernikahan impian dengan konsep budget yang minim mungkin diharapkan oleh sebagian besar pasangan.
Namun yang paling penting, anggaran bisa disesuaikan dengan kemampuan pasangan.
Berikut beberapa tips yang bisa diterapkan agar budget pernikahan bisa diminimalisir sebaik mungkin.
Pertama, pasangan harus membuat perencanaan anggaran pernikahan jauh-jauh hari.
Kedua, batasi tamu yang akan diundang.
Ketiga, pilihlah vendor pernikahan yang terjangkau dan terpercaya.
Nah, untuk yang satu ini tentu harus rajin mencari informasi terkait pernikahan.
Dan yang terakhir, minta bantuan kepada relasi seperti teman atau keluarga untuk membantu mengurus acara pernikahan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.